Kepolisian Resor Tangerang, Kota Banten menggerebek sebuah pabrik pembuatan dan penggandaan VCD dan DVD.
Yang diduga ilegal di pergudangan Pantai Indah Dadap, Kabupaten Tangerang, Banten.
Nah, memang di tempat ini polisi mengamankan puluhan mesin produksi dalam ukuran besar.
Polisi melakukan penggerebekan di gudang milik PT Cakrawala Cakra Perkasa.
Di pergudangan Pantai Indah Dadap 2, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa siang.
Di lokasi ini, tim reaksi cepat Elang Cisadane Polres Metro Tangerang Kota.
Mengamankan puluhan ribu keping VCD dan DVD bajakan.
Baik berisi musik maupun film yang belum sempat diedarkan.
Selain itu, turut diamankan puluhan mesin produksi dalam ukuran besar.
Dalam satu hari, pabrik ini mampu memproduksi 5.000 hingga 10.000 keping VCD dan DVD diduga bajakan.
Untuk penyelidikan lebih lanjut, penyidik kepolisian mengamankan pemilik pabrik berinisial JW.
Serta memintai keterangan 5 pekerja lainnya.
Kita masih mendalami karena ini kejadiannya juga baru.
Kita baru memeriksa 6 orang.
Di mana di antaranya adalah yang mengemudikan kendaraan dari hasil produksi ataupun cetak.
Yang akan dipasarkan di wilayah sekitar Jabotabek.
Kemudian kami mendatangi gudang tempat pembuatannya.
Dan saat ini sedang dilakukan proses penyelidikan.
Polisi menutup sementara pabrik dan memasang garis polisi untuk proses penyelidikan lebih lanjut.